Setelah itu adonan kembali dituangkan di bagian teratas.
Sejarah keberadaan Kampung Islam Kepaon dimulai pada abad 17 Masehi.
Seberapa besar, Bu, peran dengan Ibu nih?
Ke pendapatan dari MD sendiri maupun dari bisnis. Sangat.
Dulu di sekolah kayak apa ya, yang anak bandel, nggak pernah mau kerja.
Karena kabarnya ada satu.
Semuanya serahkan sama Yang Maha Kuasa.
Kemudian sense of business-nya, strateginya.
Serta daerah yang berbatasan.
Tinggal kita konsisten lah, konsisten dengan ya salah satunya kualitas.
Ipung dan timnya mengabdikan diri untuk mengelola sekitar 30,41 hektar dari total sekitar 577 hektar hutan lindung yang ada di kawasan Mangunan.
Sampai trading, jual tekstil.
Wajar kalau potensi bisnis ini terbilang menjanjikan.
Keluarganya pun sangat mendukung aksi nyata yang dilakukannya.
Dia 12 jam hasilnya udah keluar.
Dan juga nyaris ada situasi yang permisif terhadap praktek-praktek seperti itu.
Tapi ini sekelilingnya tetap akan ditanami jagung.
Sebagaimana perintah Pak Jaksa Agung, kita dalam satu penegakan hukum tidak saja mengedepankan penindakan.